Senin pagi, 4 siswa sekolah menengah berseragam.
Tampak duduk-duduk di sebuah warung kopi.
Di Jalan Bagong, Tambangan, Surabaya, Jawa Timur.
Mereka bukan sedang nongkrong.
Melainkan menyelesaikan tugas-tugas sekolah.
Yang diberikan guru lewat jalur online atau daring.
Di warung kopi ini,
Mereka bisa menggunakan internet secara gratis.
Bagi mereka, hal itu cukup membantu.
Karena proses belajar secara virtual.
Dalam beberapa bulan terakhir.
Cukup menghabiskan biaya untuk membeli data internet.
Mereka mengaku membutuhkan rata-rata.
3 jam untuk online setiap hari.
Pemilik warung kopi Husin Gosali.
Mengaku paham dengan kesulitan.
Yang dihadapi para siswa dan orang tua.
Proses belajar secara daring selama pandemi.
Cukup merepotkan bagi mereka.
Yang tidak memiliki akses internet di rumah.
Tentu, ia memastikan siswa yang datang ke tempatnya.
Memang berniat belajar, bukan yang lain.
Kita sebetulnya memantau ya.
Tapi enggak seketat yang di sekolah.
Tapi kalau saya tanyain gini.
Kamu di sini belajar apa tujuannya apa?
Kalau untuk main game jangan ke sini.
Lebih baik di rumah aja.
Jauh-jauh ke sini ngapain?
Makanya saya tanyain gitu sebelum masuk ke sini.
Tujuannya belajar, ayo.
Semua siswa yang hendak belajar di warung kopi ini.
Wajib mematuhi protokol kesehatan.
Termasuk mencuci tangan dan menggunakan masker.
Area duduk untuk pengunjung umum dan siswa.
Yang hendak belajar dibuat terpisah.
Agar tetap bisa menjaga jarak.
Husin membatasi jumlah siswa dan pengunjung.